Dengan Ibu memberikan kesempatan kepada saya untuk berbicara malam ini saja.
Itu sudah lebih dari cukup, Bu.
Kalau buat saya sih belum cukup, Pak Imam.
Cukup itu kan menurut Pak Imam.
Saya ini udah bikin kesalahan yang fatal, Pak.
Saya udah memutus rezeki Bapak.
Padahal bapak nggak bersalah.
Dan saya rasa saya harus tanggung jawab, Pak.
Ibu Riani gak usah berprasangka seperti itu.
Ibu gak pernah memutus rezeki saya kok, Bu.
Alhamdulillah, rezeki saya itu datangnya dari Allah.
Pak Indra juga membujuk saya supaya saya mau memarkup harga barang.
Dan meminta supaya kelebihannya saya bagikan rata.
Tapi alhamdulillah saya selalu berhasil menolak.
Mungkin karena itu juga Pak Indra dan kawan-kawannya.
Itu merasa kurang nyaman dengan keberadaan saya di kantor, Bu.
Sehingga mereka semua bersekongkol untuk memfitnah saya.
Bodoh banget ya saya.
Kok bisa-bisanya sih saya gampang percaya sama manusia-manusia mulut berbisa itu?
Pak Imam, sekali lagi saya benar-benar minta maaf.
Saya benar-benar minta maaf, Pak Imam.
Saya nyesel banget.
Mestinya waktu itu tuh saya dengerin.
Penjelasan dari Pak Imam.
Sudah saya maafkan kok, Bu. Gak apa-apa.
Saya juga sudah berusaha untuk melupakan kejadian itu.
Sekarang Pak Imam sendiri kerja di mana?
Di bengkel, Bu.
Saya jadi tukang cuci mobil.
Pak Imam jadi tukang cuci mobil.
Pak Imam, saya ucapkan terima kasih atas informasi yang udah Pak Imam kasih ke saya.
Nah, ini Pak, tolong diterima ya, Pak.
Apa ini, Bu?
Maaf, Pak Imam.
Anggap aja ini ungkapan terima kasih dari saya.
Tapi terus terang saya memberikan informasi ini karena memang itulah kebenaran yang terjadi, Bu.
Bukan karena uang, Bu Riani.
Saya harap Ibu mengerti.
Iya, Pak, saya ngerti kok.
Tapi ya hitung-hitung ini untuk.
Mengurangi rasa bersalah saya sama Bapak.
Saya sudah memaafkan semua itu, Bu Riani.
Dengan Ibu memberikan kesempatan kepada saya untuk berbicara malam ini saja.
Itu sudah lebih dari cukup, Bu.
Kalau buat saya sih belum cukup, Pak Imam.
Cukup itu kan menurut Pak Imam.
Saya ini udah bikin kesalahan yang fatal, Pak.
Saya udah memutus rezeki Bapak.
Padahal bapak nggak bersalah.
Dan saya rasa saya harus tanggung jawab, Pak.
Ibu Riani gak usah berprasangka seperti itu.
Ibu gak pernah memutus rezeki saya kok, Bu.
Alhamdulillah, rezeki saya itu datangnya dari Allah.
Hanya saja mungkin waktu itu melalui ibu.
Kenapa saya jadi takabur kayak gini ya?
Kalau memang sekiranya nggak ada hal yang perlu dibicarakan lagi.
Soalnya anak saya sendirian di rumah, Bu.
Pak Imam mau nggak kalau kembali lagi bekerja di perusahaan saya?
Ibu mau menerima saya bekerja kembali.
Terima kasih ya, Bu.
Terima kasih, Bu.
Insya Allah secepatnya saya akan kembali bekerja di perusahaan itu.
Begitu Pak Imam kembali ke perusahaan saya.
Saya jamin, itu dua manusia pecundang-pecundang itu udah gak ada lagi di kantor saya.
Sekali lagi terima kasih ya, Bu ya.
Kalau begitu saya mau pamit dulu, Bu.
Tolong sampaikan salam juga untuk Pak Suryadi.
Selamat malam, Bu.
Akan upah sebagai tukang cuci mobil, Mas.
Prinsipnya tidak bisa dibeli.
Di zaman sekarang ini.
Orang seperti dia.
Tapi yang bikin aku tuh jadi teriris rasanya, Mas.
Dia tuh hidupnya jadi susah.
Karena tindakan aku yang udah salah, Mas.
Dia itu sarjana, Mas.
Tapi dia harus jadi tukang cuci mobil.
Karena aku gak pernah percaya sama kejujuran dia.
Dan aku lebih percaya sama.
Sekarang kita ambil hikmahnya saja.
Dia mau kembali kerja di perusahaan kita, kan?
Segera mungkin katanya.
Jadi Papa udah keterima di perusahaan itu lagi, Pa?
Sekarang Papa udah gak jadi tukang cuci mobil lagi.
Seperti harapan kamu kan?
Saya seneng banget.
Kita harus bersyukur ya sayang.
Karena Allah sudah mengabulkan doa-doa kita.
Allah juga sudah menunjukkan.
Bahwa yang benar tetaplah benar.
Dan yang salah akan selalu salah.
lho kita tuh nggak peduli langit
itu apa pak

sejumlah earth plik yang sudah mencobanya involumen yang lain

Jadi saya harap.
Kejadian-kejadian yang sudah lalu.
Bisa menjadi membuat kita semua.
Lebih baik lagi ke depannya.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Bu.
Selamat siang, Pak Imam.
Dan selamat datang kembali di perusahaan ini.
Terima kasih banyak, Bu.
Oh ya, saya di sini juga mau mengumumkan.
Kalau mulai hari ini.
Pak Imam resmi bergabung.
Kembali di perusahaan kita.
Dan dengan bergabungnya kembali Pak Imam di sini.
Saya juga mau menyatakan.
Kalau Pak Imam.
Bersih dari segala tuduhan yang lalu.
Saya mau menyatakan.
Kalau sosok Pak Imam ini adalah sosok yang patut.
Untuk kalian contoh.
Karena dedikasinya dan kejujurannya terhadap perusahaan.
Saya harap semuanya di perusahaan ini bisa kembali dengan normal.
Dan antar bagian bisa bekerja sama dengan baik.
Terima kasih ya, Bu.
Saya tinggal ke dalam.